Apaan sih, Bang, teriak-teriak?
Burung abang mana si Rocky 4?
Kok dibawa emak?
Iya, katanya biar emak yang urus.
Kok emak yang ngurus?
Mak baik ya bang, mau ngurusin burungnya abang.
Katanya biar abang bisa perhatiin Tati lagi.
Ya elah Tati, itu burung buat investasi.
Abang mau jual. Barusan abang ketemu Bang Patar.
Katanya ada yang nyari burung yang pinter berkicau.
Kita pulangnya bareng ya.
Aku anterin sampai rumah.
Di sekolah nggak boleh pacaran.
Gak boleh, gak boleh, gak boleh. Ih.
Siapa yang pacaran? Aduh.
Ya bentar, abang juga lagi bingung.
Nih, makanan si Rocky 4 habis.
Masa burung doang yang dikasih makan, Tati enggak?
Lu makan mie instan aja dulu.
Kan kagak perlu masak.
Bikin mie instan kan juga perlu dimasak.
Abang beli makanan burung dulu, beli gasnya ntar.
Kuperhatikan sejak tadi.
Kau lilak diri aja ke aku.
Tertarik sama aku kau?
Ih, GR banget sih, Bang.
Aku memang ganteng, Mun.
Kenapa kau lihat-lihat aku?
Eh bang, biarpun dunia ini kiamat, terus tinggal abang sendiri yang hidup di dunia ini.
Lalu kenapa kau selalu melihat aku sejak tadi kau?
Bingung kenapa, Mun?
Ya abang dari pagi di sini mulu.
Emang abang gak punya kerjaan ya?
Pertanyaan kau itu membuat sakit hati aku kau.
Lu kenapa begitu jalannya?
Tadi kepleset di dapur, Mak.
Oh, seperti itu.
Terus lo ngapain bawa-bawain gituan?
Ini gasnya habis, tati mau masak nggak bisa.
Oh, seperti itu.
Kenapa lo gak minta tolong laki lo?
Kan dia bisa beli sambil ngojek.
Bang Ojak lagi beli makanan burung, Mak.
Emang keterlaluan laki lo ya.
Sini, mau omelin dia.
Iya, lupa, lupa.
Jadi kau perlu burung berkicau walaupun terkurung.
Aku pasti siapkan buat kau.
Aku hanya lupa salam tadi.
Kau dengar tadi, Mun?
Iya bang, denger.
Sebentar lagi aku akan dapat komisi.
Biar tahu kau.
Alah, Mak, kau tak sabar kali kau.
Nah, ambil kembaliannya buat kau.
Ya elah bang, cuman gopek kembaliannya.
Tetap kembalian itu.
Oh, jadi ini burungnya si Ojak.
Bang Ojaknya kayaknya belum pulang, Mak.
Oh begitu, bagus. Kenapa, Mak?
Mak bawa aja burungnya, biar mak yang urus.
Alhamdulillah, makasih ya, Mak. Sekalian dimandiin tiap pagi ya, Mak.
Iya, Bang Patar.
Ku dengar-dengar kau pelihara burung.
Ku dengar lagi burung kau itu masih kecil kan?
Ya gitu dah.
Alah, Mak, kasihan kali lah.
Siapa yang kasihan, Bang?
Ya burung kau itulah.
Sudah masih kecil, kau pelihara pula.
Bang, burungnya emang kecil tapi umurnya tua.
Dia bisa berkicau.
Cocok. Kau bawa kemari, aku mau lihat.
Ada yang mencari burung, dia mau ikut lomba.
Bunga, kamu nggak baca SMS aku tadi pagi ya?
Enggak, HP aku ketinggalan.
Aku SMS, selamat pagi Bunga.
Selamat siang, Bunga.
Selamat belajar Bunga ya.
Ah, gitu aja masa malu-malu sih?
Soalnya tadi waktu aku SMS pakai emoticon malu-malu.
Nih.
Sayang.
Apa?
aku belum ceritain
Burung abang mana si Rocky 4? Dibawa sama emak. Kok dibawa emak? Iya, katanya biar emak yang urus.
Kok emak yang ngurus? Emak baik ya bang, mau ngurusin burungnya abang. Katanya biar abang bisa perhatiin.
Tati lagi. Ya elah Tati, itu burung buat investasi. Abang mau jual. Barusan abang ketemu Bang Patar.
Katanya ada yang nyari burung yang pinter berkicau buat dilombain. Ya udah sih Bang, tinggal ambil.
Ke rumahnya emak. Kagak, lu aja tuh ngambilin sono. Kalau abang yang ngambilin, tadi marahin dulu. Emak nggak marah.
Cuma nasehatin. Kalau nasehatin kagak pakai ngelirik mata kayak begini nih. Bunga, nanti.
Kalau udah sampai rumah.
Iya, aku pasti baca kok SMS kamu. Bener ya? Dadah. Ojak. Iya, Mak. Lu dasar ya.
Jadi laki kagak peduli sama bini. Udah tahu bininya kayak begini.
Disuruh ke sono kemari.
Mak, udah Mak, jangan dimarahin, kesian. Kagak, biarin aja. Biar dikasih pelajaran.
Matematika, Mak. Itu perumpamaan, Tati. Loh, enak aja anak gue ditelantarin. Lu cuma ngurusin.
Ini aja ojak lagi nyari burungnya.
Buat ngasih ke Bang Patar.
Mak, di mana burungnya?
Udah dikasih orang.
Emang enak ya nasi uduknya.
Om Pur tenggorokannya lagi seret.
Saya udah nggak seret lagi.
pokoknya tiga puluh menit

tapu sudah ihan sekalian

bisa tak mungkin pengen gue bantuin as